Putra sulung Presiden Joko Widodo, Gibran Rakabuming,
Bertandang ke kediaman kedua Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri pada Kamis siang.
Belum diketahui secara pasti apa yang akan dibahas dalam pertemuan itu.
Gibran tiba sekitar pukul 12 siang dan langsung masuk ke dalam rumah Megawati.
Di Jalan Teuku Umar, Menteng, Jakarta Pusat.
Beberapa waktu lalu, Gibran resmi mendaftar menjadi kader PDI Perjuangan di Kota Solo.
Pendaftaran itu dimaksudkan untuk mengikuti pemilihan wali kota Solo.
DPC PDIP Solo telah mengusung nama Ahmad Purnomo dan Teguh Prakosa.
Sekjen PDI Perjuangan Hasto Kristianto mengatakan ada mekanisme dalam PDIP.
Saat memutuskan siapa yang akan bertarung di sebuah kontestasi pemilihan umum.
Silaturahmi kan ya banyak yang mungkin bisa disampaikan.
Apalagi Ibu Megawati Soekarno Putri kan juga menaruh perhatian kepada anak muda.
Partai memberikan atensi.
Terhadap anak-anak muda untuk membangun Indonesia Raya kita.
Dengan demikian partai juga terus membuka diri, kemudian mendengarkan.
Dan Ibu Megawati Soekarno Putri itu beliau sosok pendengar yang baik.
Sosok yang membangun organisasi.
Sehingga PDI Perjuangan terus bisa survive dan berkemajuan.
Karena kami juga terus melihat kemajuan zaman itu.